Libur telah tiba.
Kali ini saya akan memberikan referensi liburan murah dengan menggunakan kereta api lokal di Bandung Raya.
Pertama, saya akan mengajak Anda untuk berwisata ke Padalarang.
Nah, ini dia tiketnya.
Ini tiket dari Stasiun Bandung ke Stasiun Padalarang.
Saya dapat tiket yang jam 10 lewat 19.
Dan ini harganya cuma 5.000 aja.
Kurang lebih waktu yang dibutuhin dari stasiun Bandung ke stasiun Padalarang 35 menit kali ya Teh ya. 35.
Menit. Nah, sekarang kita berangkat.
Untuk naik kereta api lokal, kita bisa membeli tiket secara langsung di loket stasiun atau melalui KAI Akses.
Menurut manajer Humas PT KAI Daop 2 Bandung, Mahendro Trang Bawono,
Di libur akhir tahun 2022 ini,
Memang ada tren peningkatan pengguna kereta api lokal.
Sehingga KAI Daop 2 Bandung menambah perjalanan untuk kereta api lokal di Bandung Raya.
Sekarang saya akan ke salah satu tempat wisata sains.
Edukasi kayak gitu yang jaraknya nggak jauh dari stasiun Padalarang ini.
Kurang lebih cuma sekitar 2 km.
Dan sekarang saya mau ngajak ke sana.
Pakai transportasi umum.
Setelah naik kereta api, saya melanjutkan perjalanan dengan menggunakan angkutan kota warna kuning jurusan Rajamandala dengan ongkos Rp3.000.
Tempat wisata edukasi yang saya kunjungi ada di kawasan Kota Baru Parahyangan, Padalarang, Kabupaten Bandung Barat.
Untuk masuk ke tempat ini, satu orang di atas usia 2 tahun harus membayar Rp35.000.
Di tempat ini ada lebih dari 200 alat peraga mengenai ilmu pengetahuan dan teknologi.
Dapat dieksplorasi sendiri oleh pengunjung secara interaktif.
Salah satu alat peraga yang ada di sini adalah sepeda gantung yang berjalan di atas seutas tali.
Selain alat peraga ilmu pengetahuan dan teknologi,
Di tempat ini juga terdapat sundial atau jam matahari vertikal dan horizontal.
Sundial horizontal di sini merupakan jam matahari terbesar di Indonesia.
Sebenarnya anak saya yang pertama sih yang pengen.
Karena.
Dia suka banget sains.
Jadi kita mengisi liburan dengan juga belajar gitu.
Jadi memberikan edukasi sih buat anak.
Hari kedua ini saya akan ke tempat wisata yang lebih dekat dari yang kemarin.
Perjalanan yang dibutuhkan pun lebih singkat, kurang lebih 30 menit.
Dari Stasiun Bandung hanya melintasi dua stasiun.
Yaitu Stasiun Ciroyom dan Stasiun Cimindi.
Nah, kalau misalnya kemarin
Saya sudah mengajak Anda untuk jalan-jalan ke Padalarang.
Hari ini saya akan mengajak Anda untuk jalan-jalan ke Cimahi.
Nanti di sana saya akan mengajak Anda ke wisata alam yang gak kalah menarik.
Dengan yang kemarin di Padalarang.
Ternyata banyak keluarga dan anak sekolah yang memanfaatkan libur akhir tahun ini.
Dengan berwisata dengan menggunakan kereta api lokal Bandung Raya.
Lagi libur paling bolak-balik ke rumah neneknya aja.

Nyaman lah gitu ya naik keretanya.
Naik kereta api lokal tuh simpel, nggak ribet.
Sampai di stasiun Cimahi, untuk ke tempat wisata alam yang akan saya tuju.
Saya harus dua kali menaiki angkutan umum.
Nah, setelah dari stasiun Cimahi tadi, sekarang saya udah ada di angkot jurusan Pasar Atas.
Nanti menuju tempat wisata.
Dari stasiun Cimahi ke tempat wisata yang mau saya kunjungi itu harus 2 kali naik angkot.
Yang pertama ini adalah angkot Pasar Atas, nanti turun di perempatan Citeureup.
Lalu yang angkot yang kedua itu naik angkot jurusan Cisarua.
Turun dari angkot yang pertama, lanjut naik menggunakan angkot kedua warna kuning jurusan Cisarua.
Yang harus diperhatikan jangan sampai salah naik angkot.
Karena di perempatan Citeureup.
Ada angkot warna kuning lainnya jurusan Cidahu namun dengan tambahan warna hijau di bawahnya.
Nah, sampai juga nih di wisata alam yang ada di Jalan Kolonel Masturi Cimahi.
Wisata alam di sini mengusung konsep gabungan antara edukasi pertanian, permainan, glamour camping, dan kuliner.
Masuk ke kawasan ini gratis.
Pengunjung bisa memberi makan rusa yang sudah disiapkan pihak pengelola.
Ada delman juga yang bisa dinaiki oleh keluarga dan anak.
Ya ngajak anak jalan aja, mumpung masih libur sekolah.
Setelah lelah mengeksplor wahana yang ada di tempat ini, saya pun merasa lapar.
Dan ini tandanya untuk segera mengeksplor kuliner yang ada di tempat ini.
Ya, itu dia liburan singkat saya 2 hari ini menggunakan kereta api lokal.
Sebenarnya masih banyak sih tempat wisata yang bisa dikunjungi di
Bandung Raya ini dengan menggunakan kereta api lokal di masa liburan seperti akhir tahun saat ini.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jawa Barat.